Marah, emosi adalah manusiawi.
Allah memang membekali kita dengan itu.
Tapi kalau kemarahan sudah menjadi sebuah kebencian,
Apalagi menimbulkan dendam.
Maka manusia sudah terseret oleh godaan setan.
Yang memang menghendaki manusia saling bermusuhan.
Dan memelihara dendam.
Tapi kalau orang itu yang memulai sehingga menimbulkan benci gimana?
Kita sebagai manusia jarang sekali menyenangkan Allah.
Tapi Allah selalu.
Bilang aja lu cemburu ya kan? Hah? Hah? Hah? Kalau lu emang laki-laki, ayo kita selesaikan secara laki-laki. Hah? Ayo sini lu. Hah? Apa mau lu? Gua keluarin nih jurus cimandi gua yang baru.
Apa cipitit gua biar gua pelintir badan lu semuanya. Ah, apa cipitit? Gua bikin badan lu ntar melintir.
Gak usah megang-megang, gue mau mukul lo.
Kebalik, mesti gue yang melintir lu. Aduh, aduh.
Heh, rambut merang, sarang burung.
Enak aja lu, kebanyakan gaya lo.
Lu tuh masih punya urusan sama gue.
Nih, kita pukulin orang brengsek ini nih.
Bantuin. Ah.
Nggak ada yang perlu diomongin, tau gak?
Semua ini tuh rekayasa kamu.
Ini semua tuh kamu yang buat-buat.
Kamu ngejebak Japri biar datang ke rumah aku.
Terus kamu pakai hansip buat ngejebak kita.
Biar kamu tuh jadi pahlawan.
Biar aku tuh utang budi sama kamu.
Biar aku balik lagi sama kamu.
Aku nggak tahu apa-apa.
Abdul yang ngasih tahu aku.
Tanya aja sama anak-anak.
Udah deh, nggak usah bohong.
Kamu tuh selalu buat-buat semuanya.
Pertama kali waktu kamu lagi sakit.
Kamu tau gak sih?
Benci sama kamu.
Aku benci sama kamu.
aku benci sama kamu
Ah, biasa aja sih. Ah.
Mana bayar kita berdua?
Ya elah, ingat aja kalau udah duit.
Ya, itu kan kalau jadi kawin.
Eh, dalam perjanjian nggak ada istilah jadi kawin apa enggak.
Kita kan cuma disuruh nangkep, ya nggak?
Pokoknya gua nggak mau tahu.
Enak aja emang gua nyari duit buat lu berdua.
Gua mau pulang aja.
gue pokoknya nggak mau tau
ini seratus ribu lagi
Lagi. Aduh, Hansip.
Duitnya emang tinggal segitu doang, 200.
Ah, udah dah ah.
Udah mau pulang aja dah.
Aduh, siapa yang nyari koreng sih?
Gue tuh nyari bini, Pak Hansip, nyari bini.
Eh, salah lu sendiri.
Orang tadi udah bilang juga ah.
Namanya juga usaha, Pak Hansip.
Rambut doang lo.
Pokoknya gua nggak mau tahu.
Ini kantor gua.
Biasanya kalau malam di sini suka banyak kuntilanaknya.
Lo kawin sama kuntilanak.
Gua mau muter dulu ya.
Tungguin tuh, Pos.
Selalu nurut sama Laura. Jadi Opi mesti nyelamatin uang itu. Kamu pikir
aduh masa gak puas sih cekat segitu doang
Allah memang membekali kita dengan itu.
Tapi kalau kemarahan sudah menjadi sebuah kebencian,
Apalagi menimbulkan dendam.
Maka manusia sudah terseret oleh godaan setan.
Yang memang menghendaki manusia saling bermusuhan.
Dan memelihara dendam.
Tapi kalau orang itu yang memulai sehingga menimbulkan benci gimana?
Kita sebagai manusia jarang sekali menyenangkan Allah.
Tapi Allah selalu membukakan pintu maafnya untuk kita.
Kita sebagai manusia tidak mau berlapang dada untuk memaafkan orang lain.
Tapi mesti kita ingat.
Ada hukum sosial, hukum masyarakat.
Yang masih melihat sesuatu pantas dan tidak pantas.
Tapi kalau kamu tetap bersikeras untuk mencintai kakak angkat kamu itu,
Berarti kamu harus siapkan mental kamu.
Untuk dapat menerima cercahan dan hinaan dari orang lain.
Sekarang pilihannya tinggal sama kamu.
Saya sendiri juga pengen, Pak.
Tidak ada manusia yang sanggup mengatasi.
Masalah tanpa ini.
Oleh karena kamu ingin menghilangkan perasaan kamu itu.
Bersujudlah kepada Allah dan mohonlah sama Dia.
Insya Allah, kamu akan bisa menghilangkan perasaan kamu itu.
Kalau gitu sekarang kamu ambil air wudhu.
Insya Allah, kamu akan kuat menghadapi cobaan ini.
Ya, makasih ya Pak Ustadz. Halo.
Opi masih di rumah lo nggak?
Tadi dia minta izin mau ke rumah lo katanya.
Opi mau ke rumah aku, Kak.
Perasaan kayaknya dari tadi Opi tuh nggak datang ke sini deh, Kak.
Jangan-jangan benar kalau Opi itu punya cowok lain.
Dan dia cuma manfaatin gue supaya dia diizinin keluar dari rumah.
Kalau kakak lihat, Opi punya cowok lain nggak, Kak, selain saya?
Ya nggak ada lah, Tan.
Opi itu bukan tipe cewek yang kayak gitu.
Iya, Kak, saya cuma nanya aja, kalau emang nggak bener juga.
Nggak apa-apa kok, tapi ya kemarin Laura ngomong ke saya kayak gitu, Kak.
Setahu gue, cowoknya Opi ya cuma lu doang.
Dan dia bilang kalau Opi tuh sebenarnya nggak sama sekali nggak pernah sayang sama saya.
Dan dia tuh cuma sayang sama adalah satu orang cowok lain, tapi saya nggak tahu siapa.
Karangga. Halo, Kak. Karangga.
Ya Allah, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Ampunilah semua dosa-dosa hambamu ini.
Berikanlah aku kekuatan dan kesabaran dalam menjalani hidup, ya Allah.
Berikanlah pula aku petunjukmu.
Agar aku bisa menghadapi semua masalah yang sedang aku alami.
Karangga? Kak, Karangga?
Kak Rangga kenapa, Kak? Kak?
Kepala kakak sakit dul.
Astagfirullahaladzim, badan kakak juga panas, Kak. Kakak sakit ya?
Karangga.